Hamparan tanah surga membentang di ujung Pulau Sumatera.
Di ujung selatan tanah Swarna Dwipa.
Karunia kekayaan alam hidup berdampingan.
Dengan fauna dan flora yang saling beriringan.
Kekayaan alam yang subur menjadikan Lampung.
Sebagai tanah pengharapan rakyat untuk bercocok tanam.
Di tanah ini pula diwariskan budaya dan tradisi nenek moyang.
Yang tak pernah berhenti ke berbagai generasi.
Dari tari-tarian hingga santapan sehari-hari.
Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Inside Indonesia.
Matahari di ufuk timur mulai menyinari hamparan tanah.
Yakni Provinsi Lampung.
Tanah karunia dengan kekayaan alam.
Harmonis yang mampu menjadi teritori fauna dan flora endemik.
Jika melihat ke sisi timur nagari ini,
Terlihat ragam fauna hidup dengan harmoni semesta di dalamnya.
Di sebuah taman nasional bernama Waikambas.
Ada beberapa yang menjadi alasan.
Di antaranya di situ masih terdapat juga.
Beberapa jenis satwa liar.
Yang populasinya hidup di habitat Taman Nasional Way Kambas.
Di antaranya ada gajah Sumatera.
Kemudian ada harimau Sumatera.
Ada juga beruang.
Kemudian juga bahkan ada Mentok Rimba.
Dan ada tapir.
Dan setelah penunjukan itu memang baru diketahui ternyata.
Di kawasan Taman Nasional Way Kambas.
Terdapat juga populasi badak Sumatera.
Di situ masih ada beberapa pepohonan yang cukup tinggi juga.
Antara lain ada juga Bungur.
Dan lain-lain itu bisa ditemukan.
Dan di lokasi yang terbuka, nanti kalau sempat ke lokasi PLG.
Di situ memang agak terbuka dan pernah ditanemin.
Itu ada beberapa jenis sonokeling juga sudah tumbuh di situ juga.
Gajah Sumatera atau yang bernama latin Elephas maximus sumatranus.
Merupakan salah satu fauna penghuni Taman Nasional yang berdiri pada 1989 ini.
Di Taman Nasional seluas 125 ribu hektar.
Gajah yang masuk ke dalam subspesies gajah Asia ini disertakan kembali ke alam.
Bukan tanpa alasan, langkah ini merupakan cara melindungi gajah Sumatera.
Yang jumlahnya kian hari kian menurun.
Gajah Sumatera saat ini berada dalam status diambang kepunahan.
Atau hanya dua tingkat dari status punah di alam liar dan punah sepenuhnya.
Secara ciri-ciri morfologi kalau bisa dijelaskan ini.
Apa yang membedakan gajah Sumatera dengan gajah-gajah yang ada di dunia lainnya?
Di dunia ini ada dua spesies gajah ya, gajah Afrika dengan gajah Asia.
Jadi memang sangat berbeda.
Ada ciri khusus yang terdapat.
Pada dua spesies gajah ini.
Kalau dari kita lihat, mungkin pernah melihat di gambar atau di media itu ya.
Bahwa gajah Afrika dari telinganya bentuknya sudah berbeda.
Kemudian dari Gading.
Gajah Afrika jantan betina dia punya gading.
Cuman kalau gajah Asia hanya jantan saja yang punya gading.
Betina tidak memiliki gading, dia hanya memiliki sejenis gading.
Tapi cukup kecil yang kalau kita sebut.
Adalah caling kalau di tempat kita di Kambas ini.
Satwa gajah itu dia pemakan apa namanya rumput ya.
Jadi keseharian dari dia selama dia belum tidur, dia akan selalu makan.
Dan jenis variasi makanannya cukup banyak.
Mulai dari kulit-kulit pohon, daun-daunan.
Kemudian ada rumput rawa, rumput-rumput savana.
Itu variasinya sangat banyak sekali jenisnya.
Gajah Sumatera memiliki sifat alami nokturnal atau hidup di malam hari.
Gajah-gajah Sumatera di Taman Nasional Waikambas.
Tak semuanya berasal dari alam liar.
Ada pula yang berasal dari aksi penyelamatan dan konflik.
Dengan warga sekitar Taman Nasional.
Salah satunya.
Kartija.
Gajah betina yang diselamatkan dari permukiman.
Dan kini dilibatkan pada proses penyelamatan gajah lain.
Jika berkonflik dengan manusia.
Apa cerita menarik dari Kartija itu sendiri, Pak? Ya.
Gajah yang bernama Kartijah ini.
Awalnya merupakan anak gajah liar.
Yang dia dengan kelompoknya, dengan induknya.
Masuk ke pemukiman warga.
Yang berada di pinggiran kawasan Taman Nasional Way Kambas.
Di situ si Karpijah kecil ini terperosok di sumur masyarakat.
Karena di kampung-kampung sumurnya masih berupa sumur yang berbentuk lubang.
Sehingganya si kelompok induk Kartijah ini berusaha untuk menyelamatkan sampai beberapa hari.
Dia tidak bisa membantu si bayi gajah ini yang kita nama Kartija.
Untuk bisa diangkat keluar dari sumur itu.
Sampai akhirnya ditinggalkan.
Nah, kemudian oleh warga dan petugas kita yang berada di wilayah tersebut.
Akhirnya kita selamatkan si Kartiga dengan kondisi sudah sangat lemas.
Karena sudah beberapa hari tidak makan.
Dan mungkin dengan posisi tubuh di dalam sumur itu yang mungkin tidak sempurna.
Tidak banyak bergerak sehingga dia sudah dehidrasi ya.
Di Taman Nasional Waikambas juga terdapat rumah sakit khusus gajah.
Rumah sakit ini merupakan bagian dari metode konservasi bagi gajah Sumatera.
Yang dijinakan dan dipelihara Taman Nasional.
Adapun kegiatan rutin yang dilakukan.
Antara lain pemberian obat cacing setiap 3 bulan sekali.
Selain gajah Sumatera, Taman Nasional Waikambas juga menjadi habitat.
Satwa endemik Indonesia lainnya, yakni badak Sumatera.
Badak Sumatera merupakan satu dari lima jenis badak yang tersisa di dunia.

yang menjaga kekuasaan dan kekuasaan badak yang terkenal di dunia
Badak Sumatera di sini ditempatkan pada zona khusus.
Zona ini bukanlah kawasan wisata.
Melainkan hanya diperuntukkan untuk konservasi badak.
Serta keperluan khusus seperti penelitian dan edukasi.
Apa yang membedakan badak Sumatera dengan badak-badak lainnya?
Oke, jadi badak Sumatera ini.
Sebenarnya saya jelaskan di dunia itu ada 5 jenis badak.
Dua di antaranya hidup di Indonesia.
Yaitu badak Sumatera dan badak Jawa.
Nah, badak Sumatera ini adalah yang sangat unik.
Karena pertama dia satu-satunya badak yang ada sekarang itu.
Yang seluruh badannya berambut.
Kalau badak lain itu tidak.
Seperti badak Jawa, badak India.
Kemudian dua spesies badak hitam dan badak putih itu tidak.
Yang kedua adalah.
Ini badak yang paling kecil dari semua spesies badak.
Mungkin rataan berat badannya adalah 600-700 kilogram gitu loh.
Dengan badak lain itu.
Seperti badak Jawa atau badak India.
Mungkin badak putih itu bisa 1,5 ton sampai dengan 2 ton beratnya.
Jadi itu yang mencirikan badak Sumatera.
Dan itu satu-satunya badak bercula dua yang hidup di Asia.
Yang lainnya hidup di Afrika.
Badak bercula dua atau yang bernama latin.
Dilindungi dan dikembangbiakan demi memperbaiki jumlah populasinya di alam.
Badak Sumatera kini berada dalam kondisi kritis atau satu tingkat menuju kepunahan.
Hingga Oktober 2021.
Taman Nasional Way Kambas berhasil menambah dua ekor anak badak.
Yang lahir di tahun 2012 dan 2015.
Yakni Andatu dan Delilah.
Menjaga populasi badak Sumatera agar tidak punah pun.
Menjadi tanggung jawab setiap elemen kehidupan.
Agar keberadaannya terus lestari hingga ke generasi selanjutnya.
Bertani menjadi cara masyarakat Lampung untuk menghargai karunia tanah yang subur.
Pertanian sudah mendarah daging dan menjadi budaya yang melekat di dalam diri masyarakat Nagari Saibumi Ruwajurai.
Mereka bahkan menggarap lahan pertanian sebelum Belanda datang.
Kegiatan bertani orang Lampung bermula dari nguma atau ngumo, yakni berladang di lahan kering.
Kita tahu ya, kenapa terjadi kolonisasi dan transmigrasi ke Lampung.
Karena Lampung itu adalah tanah harapan.
Nah, jadi orang kalau ditanya kepada orang transmigrasi yang datang ke sini, apa yang diharapkan?
Tanah, ya, tanah di Lampung karena tanahnya sangat luas.
Dan penduduknya sedikit.
Jadi kalau orang Lampung itu zaman dahulu seorang penyimbang marga atau kepala marga atau kepala adat.
Satu orang itu bisa tanahnya luas sekali.
Untuk mengayomi masyarakat adatnya.
Pertanian ini tak hanya menjadi milik masyarakat asli Lampung.
Pendatang dari berbagai daerah turut menggarap tanah harapan yang menghampar hampir di seluruh Lampung.
Suyitno salah satunya.
Bertani di kawasan Kota Metro sejak datang dari Kediri pada 19.
Suyitno melihat tanah Lampung yang subur menjadi harapan bagi dirinya dan keluarga untuk menyambung hidup.
Walau jauh dari kampung asal, kini Lampung sudah menjadi rumah bagi Suyitno.
Jujur aja, kami dari pendatang.
Kami dari Jawa, yaitu dari Jawa Timur, Kabupaten Kediri.
Terus kemudian saya ke sini dari tahun.
Di saat itulah saya langsung jadi petani.
Terus kemudian dari kesekian waktu ini.
Kami memang sangat antusias untuk di pertanian.
Apalagi di pertanian di Lampung ini memang sangat menjanjikan.
Para petani memanfaatkan lahan yang mereka miliki dengan menanam berbagai macam jenis tanaman.
Antara lain padi dan palawija.
Kekayaan alam pertanian Lampung menjadi alasan Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Rakyat atau PUPR membangun sejumlah bendungan demi mendukung geliat pertanian.
Salah satunya adalah membangun bendungan Wai Sekampung.
Bendungan yang terletak di Kabupaten Pringsewu ini dibangun sejak 2000.
Dan diresmikan oleh Presiden Joko Widodo pada awal September 2020.
Bendungan ini dibangun dengan dana APBN sekitar Rp1,78 triliun.
Dan mampu menampung air hingga 68 juta meter kubik.
Serta menggenang seluas 800 hektare.
Ada beberapa manfaat yang bisa kita peroleh.
Yang pertama adalah untuk menyediakan air irigasi bagi sekampung sistem.
Irigasi panggung sistem itu kurang lebih 55.000 hektar.
Nah, sebelum ada bendungan ini itu dua kali tanam.
Nah, sekarang dan ada bendungan ini menjadi 3 kali tanam per tahun.
Di hilir itu ada namanya Bendung Argoguro.
Bendung Argoguro itu bendung yang sudah dibangun lama.
Yang fungsinya nanti mengalirkan air ke irigasi sekampung sistem.
Jadi nanti air ditampung di sini, dilepaskan ke Sungai Waskampung.
Nanti di sana ada bendung yang nangkap, kemudian masuk ke jaringan irigasi Wae Sekampung Sistem.
Dalam proses pembangunan untuk mengalirkan air dari Sungai Way Sekampung menuju bendungan,
Tim proyek yang ditugaskan Kementerian PUPR.
Sempat menenggelamkan jembatan yang berada di dekat Sungai Wais Kampung.
Namun demikian, jembatan tersebut telah digantikan dengan jembatan baru yang berada pada posisi yang lebih tinggi.
Jembatan ini bahkan menjadi jalan penghubung terpanjang yang pernah ada di Provinsi Lampung.
dan juga di provinsi lampung
Manfaat keberadaan bendungan Wais Kampung dirasakan langsung oleh Suyitno bersama petani Lampung lainnya.
Lahan pertanian di kawasan kota metro yang sangat bergantung pada sistem pengairan.
Kini lebih cepat mendapatkan kiriman air irigasi.
Yang sebelumnya sangat bergantung dari air bendungan Batu Tegi.
Suyitno bersama para petani lain.
Pun turut membangun saluran irigasi tambahan untuk mempermudah masuknya air yang berasal dari bendungan.
Selain menjadi sumber pengairan pertanian warga,
Bendungan Wais Kampung berguna untuk sumber pembangkit listrik berdaya 5,4 MW.
Mereduksi banjir, konservasi air, tempat wisata,
Dan direncanakan menjadi lokasi olahraga air yakni dayung.
Pembangunan Bendungan Wais Kampung tak serta-merta berdiri sendiri.
Di bagian hilir, tengah,
Dibangun sebuah bendungan, yakni Bendungan Marga 3.
Bendungan Marga 3 nantinya akan mampu menampung air hingga 42,31 juta meter kubik.
Dan bisa dimanfaatkan warga salah satunya di kawasan Jabung, Lampung Timur untuk mendukung pertanian.
Nanti di hilir setelah pemanfaatan itu.
Air yang berlebihan itu nanti akan ditampung lagi oleh bendungan Marga 3 yang kemarin teman-teman pergi lihat.
Nanti di hilir Bendungan Marga 3 itu ada namanya.
Daerah irigasi Jabung itu yang akan memanfaatkan air bendungan Marga 3.
Fungsi pembangunan SPAM Bandar Lampung ini kita tujuannya untuk meningkatkan akses layanan air minum khususnya untuk Kota Bandar Lampung. Semula hanya 30%, sekarang.
Dan jumlah sambungan rumah yang terlayani sekitar 60.000 SR untuk 300.000 jiwa dan di 8 kecamatan.
Tujuannya juga selain itu fungsinya agar kualitas air minum yang dihasilkan dalam sistem penyediaan air minum nanti lebih memenuhi standar Permenkes, yaitu nilai kekeruhan di bawah 5, di mana hasil dari commissioning test SPAM Bandar Lampung ini kekeruhannya di bawah 1.
Instalasi penyediaan air minum ini mampu memberikan kebutuhan air minum ke 8 kecamatan.
Di Kota Bandar Lampung, meliputi Kecamatan Tanjung Seneng, Raja Basa, Waihalim, Sukabumi, Sukarame, Labuan Ratu, Kedamaian, dan Kedaton.
Dahulu, Lampung terbagi atas dua jurai atau jiwa masyarakat adat yang berbeda, yakni Jurai Adat Pepadun dan Jurai Adat Saibatin.
Dalam catatan buku sejarah Lampung berjudul.
Juga Lampung, kedua kelompok masyarakat ini memiliki sejumlah perbedaan dari segi bahasa hingga adat istiadat.
Masyarakat adat Lampung itu terdiri dari masyarakat adat Saibatin dan masyarakat adat Pepadun ya.
Nah, masyarakat adat Saibatin ini tinggalnya di sekitar daerah pesisir ya.
Daerah pesisir pantai, dan masyarakat Pepadun ini berada di dalam.
Kita bisa lihat nanti banyak ada.
Beberapa tempat-tempat ya di kabupaten, marga-marga yang tinggal di daerah pesisir dan di dalam.
Dan kedua keadatan itu memiliki sistem keadatan yang berbeda.
Budayanya juga berbeda, kostumnya berbeda, tari-tariannya juga berbeda.
Tapi perbedaan itu aslinya perbedaannya itu tidak terlalu mencolok ya.
Dua-duanya sama-sama Lampung.
Tapi ada perbedaan.
Perbedaan sedikit antara kedua masyarakat adat tersebut.
Untuk Akang dan Bunda yang Ciwo cintai dan hormati.
Masyarakat adat Saibatin atau dikenal sebagai masyarakat pesisir.
Menggunakan bahasa Lampung dengan dialek A atau seperti pelafalan bahasa Indonesia.
Sedangkan masyarakat adat Pepadun menggunakan bahasa Lampung berdialek O.
Dengan pelafalan irama atau.
Intonasi yang mengayun dan menekan.
Menyatunya kedua adat di Lampung ini ditandai dengan tari-tarian.
Yang biasa dijumpai dalam acara adat atau penyambutan tamu di Lampung.
Yakni Tari Sigeh Penguten.
Gerakan tari ini memadukan gerak tari dari adat Pepadun dan Saibatin.
Melambangkan dua jiwa atau dua adat yang berbeda.
Namun dapat bersatu dalam bumi.
Warisan budaya dan tradisi Lampung juga tak lepas dari penganan sehari-hari.
Kuliner-kuliner Lampung muncul dari pemanfaatan sumber daya alam.
Yang tersedia di sekitar masyarakat.
Baik dari pertanian maupun hasil perairan.

Ada sebuah tradisi bernama nyeruit.
Atau menyantap makanan bersama-sama.
Yang biasa dilakukan masyarakat adat Lampung.
Dengan menyajikan berbagai makanan berbahan dasar ikan.
Gulai taboh menjadi salah satu kuliner khas Lampung.
Yang tak lepas dari tradisi nyeruit.
Gulai taboh merupakan sajian berbahan dasar ikan.
yang dulu ditangani oleh pemerintah lampung
Ditangkap langsung dari perairan sekitar rumah warga.
Namun dengan adanya pergeseran zaman,
Ikan yang dimasak tak harus ditangkap langsung.
Adapun bahan-bahan yang digunakan adalah ikan air tawar.
Seperti ikan nila yang telah diasapi selama 8 jam.
Sereh, laos, jahe, kunyit, cabai, bawang merah, dan garam.
Untuk cara membuatnya gimana nih, Kak?
Cara membuatnya sangat mudah.
Semua rempah tadi kita ulek halus.
Diulek halus, bukan di blender.
Terus kita masukkan santan cair.
Masukkan ikan, baru kita masukkan santan kental.
Jadi. Kalau ini berarti gulai taboh.
Gulai tabo iwatapa, ikan nila yang diasap.
Iya. Ini berarti apa ini direbus ya? Seperti itu.
Iya, langsung kita rebus tanpa ditumis-tumis ya bumbunya.
Jadi langsung aja dengan bumbu santan cair tadi.
Terus ikan, baru santan kental.
Direbusnya berapa lama nih, Kak?
Nggak lama sih, 1 sampai 2 menit.
Terus santan kental. Jadi 3 menit matang.
Sampai mendidih begitu ya?
Kalau ini sudah mendidih belum?
Selama proses memasak, santan harus terus diaduk.
Agar dua jenis santan yang digunakan.
Yakni kental dan cair, serta bumbu.
Dapat tercampur dan meresap sempurna.
Gurih memang seperti gulai begitu ya, Kak?
Gurih dari santan tanpa penyedap.
Manis juga dari santan.
Kan tadi tanpa penyedap dan tanpa gula.
Ada aroma asap dari ikannya juga, ikan asap.
Gulai taboh pun telah ditetapkan menjadi warisan budaya tak.

Selain gulai taboh, kuliner masyarakat dengan memanfaatkan hasil alam adalah mengolah pisang.
Pisang menjadi salah satu komoditas unggulan tanah pertanian Lampung.
Tercatat oleh Badan Pusat Statistik dan Ditjen Hortikultura Kementerian Pertanian.

Olahan hasil pisang pun dimanfaatkan sebagai kuliner khas.
Dan menjelma menjadi oleh-oleh otentik jika berkunjung ke provinsi ini.
Salah satunya keripik pisang kepok.
Yang pertama, bahan baku pisang untuk di Lampung.
Itu dikategorikan masih begitu mudah ya untuk kita dapatkan.
Yang kedua, dari bahan baku pisang.
Itu kita masih bisa mendapatkan dengan harga yang terjangkau.
Sehingga kita bisa mengolah dari bahan baku itu sampai jadi dengan harga yang begitu sangat terjangkau. Gitu.
Keripik pisang kepok ini disajikan dengan berbagai macam rasa.
Antara lain coklat, stroberi, dan mocha.
Kuliner dari alam dan warisan nenek moyang ini menjadi kekayaan yang ingin dijaga masyarakat hingga ke generasi selanjutnya.
Tak hanya untuk penduduk Lampung.
Sajian-sajian Lampung diharapkan bisa dinikmati masyarakat lain dari luar daerah.
Tanah karunia yang menyatu dalam satu bumi di Lampung.
Menjelma sebagai tanah harapan bagi tiap insan yang berdiri di atasnya.
Warisan budaya, tradisi, adat istiadat hingga kuliner.
Menjadi bagian yang erat bagi masyarakat Nagari Saibumi Ruwa Jurai.